Menyusul kecelakaan kerja yang terjadi di proyek infrastruktur Becakayu.
Pemerintah melalui Kementerian PUPR memutuskan menghentikan sementara segala bentuk pengerjaan infrastruktur.
Yang bersifat layang atau pembangunan di atas tanah.
Penghentian ini menurut Pemprov DKI Jakarta.
Ternyata tidak akan mempengaruhi penyelesaian proyek infrastruktur yang dikerjakan Pemprov DKI.
Terutama yang berkaitan dengan fasilitas penunjang Asian Games 2000.
Diperlukan 1-2 hari, mungkin 1-2 hari 2 malam ya.
Untuk pekerjaan-pekerjaan yang sifatnya di atas itu diperiksa dulu.
Jadi pengerjaan yang sifatnya di atas.
Tapi semua yang pekerjaan di bawah itu tidak ada yang dihentikan.
Semua jalan terus.
Jadi tidak membayangkan kemudian seluruh kegiatan berhenti, bukan.
Tetapi pemasangan barang di atas, instalasi di atas yang menggunakan.
Alat-alat derek, alat-alat berat.
Itu ditahan dulu karena akan ada pemeriksaan.